Itu emang udah gak sayang lagi sama Adriana, ya kan? Seenggaknya aku bisa bantuin Boy dari sisi cewek, aku bisa ngajak ngobrol Reva heart to heart.
Yaudah, coba kamu telepon Reva sekarang ya.
Gue bisa gak ya duluan sampai kampus si Ririn daripada Reva?
Pak, pak, pak.
Aku kayaknya ikut teman aku aja ya.
Soalnya biar cepet, kalau nggak nih macet banget.
Nanti kita ketemuan di sana langsung aja ya.
Temen aku ini namanya Haikal, oke?
Nanti telepon ya, Non.
Kalau udah kelar.
Duluan ya, Pak.
Ah, untung aja.
Sebentar aja, tolong anterin gue ke kampus Nusa Indah.
Soalnya gue mau ketemu temen, tapi ini macet banget.
Aduh, Re, tapi gua mau bimbel.
Bimbel bukannya masih 1 jam lagi ya?
lagian kan bimbel area bukan kesini
yaudah sebentar aja
Yaudah sebentar aja, cuma nganterin, ngedropin, habis itu udah deh.
Atau enggak yaudah deh, gak apa-apa, gue naik ojek aja.
eh re jangan jangan
Ya udah biar gua anterin.
Sama gue aja ya.
Terima kasih ya. Ayo, ayo.
Tumben banget ya Haikal jalannya pelan-pelan gini.
Aduh, tapi kalau gue kan numpang.
Masa udah numpang pakai protes sih?

sama adek adek nih

Aja ya.
bisa juga kewetq die

Um,
Gimana kalau kita parkirnya di situ aja tuh?
Jangan, Re.
Di situ panas ya.
Cari yang di bawah pohon aja ya.
Ini aja deh.
Yaudah, yaudah.
Kal, kayaknya gue masuk ke sana sendirian aja ya.
Soalnya gue buru-buru banget juga.
Emang lo ke dalam mau ketemu siapa sih?
Gue mau ketemu sama Ririn, temennya Adriana.
Wah, Kal, kayaknya udah bubaran kuliah deh.
Gue harus buru-buru banget.
terima kasih ya lo udah nganterin gue
sorry gue harus buru buru
Ketemu siapa sih?
Pak, maaf mau numpang nanya.
Kenal nggak sama Ririn jurusan hukum di sini?
Waduh, banyak anak hukum.
Saya nggak kenal, Mbak.
Coba tanya ke mahasiswi yang lain.
Oh yaudah, makasih ya, Pak ya.
Mau nanya, kenal nggak sama Ririn, anak hukum yang kuliah di sini?
Wah, yang mana ya?
Coba aja cari di sebelah sana.
Oh, yaudah, makasih ya. Iya, sama-sama.
Gue harus ke sana duluan sebelum Reva.
Kalau gue samperin, apa gak jadi masalah ya?
Kenapa bisa Reva duluan sih?
Bukannya lo harusnya udah itu ya?
Udah balik mau ke bimbel juga kan?
Iya sih, gue mau ke bimbel.
Cuman kan masih sejam lagi.
Lagian kan masa lo sendirian di sini.
Udah gue anterin juga.
masih gue tinggal disini
Kan? Ngomong-ngomong, lu udah ketemu sama yang namanya Ririn? Iya, gue udah ngobrol tadi.
karena gue gak tebel
Maaf, Mas. Saya barusan diomelin sama
Karena langgar perintah.
Seharusnya kalau mau non mau ke mana-mana gitu.
Jadi sekarang juga Non Reva harus pulang.
Kal, aduh sorry banget ya.
Ini gue harus buru-buru banget pulang.
Tapi makasih banget ya lo udah mau nganterin gue ke sini.
Udah mau nemenin gue.
Gue harus kasih tahu Boy.
Udah tahu mantan pacarnya Adriana.
Boy, sorry banget ya, Boy.
Gue gak bisa cegah Reva.
Buat nemuin temennya Adriana.
Udah gak apa-apa, Kal.
Emang udah saatnya Reva tahu semuanya.

Gue kan udah janjian mau ketemuan sama Mondi.
Tolonglah hamba untuk melalui semua ini, ya Allah.
Dari semua keburukan ini ya Allah.
Aduh, kita gak bisa biarin Reva.
Seenggaknya kita mesti kasih tahu Reva.
Kalau misalnya emang kita tahu.
Adriana itu mantan pacarnya Boy.
Tapi kita juga tahu kalau Adriana sama Boy.
Itu udah gak ada hubungan apa-apa dari lama.
Dan Boy tuh emang udah gak sayang lagi sama Adriana, iya kan?
Seenggaknya aku bisa bantuin Boy.
Dari sisi cewek aku bisa ngajak ngobrol Reva.
Coba kamu telepon Reva sekarang ya.
Aduh, gak diangkat.
Aduh, gak diangkat juga, Kal.
Aku takutnya dia bener-bener kayak terpukul banget.
Sampai dia gak mau ngangkat telepon dari siapa-siapa.
ini kan sekarang kita belajar dulu yuk